Dan untuk mengetahui langsung seperti apa penanganan dan juga pencegahan banjir yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta khususnya,
Telah bersama kami melalui sambungan telepon Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Dan juga melalui sambungan Zoom dengan pengamat tata kota Nirwono Yoga.
Selamat sore Bapak-bapak, kita akan ke Pak Wagub terlebih dahulu.
Pak Wagub bisa mendengar suara saya di studio, Bapak?
Ya, selamat sore Mbak Nana, Pak Nirwono dan semuanya pemirsa.
Baik Bapak, dengan Hanum di studio. Bapak, kita kalau bicara.
Baik, Pak Riza, hari-hari ini banjir kembali melanda wilayah ibu kota. Banyak wilayah ibu kota yang akhirnya juga terendam begitu.
Langkah-langkah apa Pak yang sudah dilakukan oleh Pemprov DKI untuk penanganan masalah ini?
Kalau saya boleh tahu sekarang lokasi Bapak ada di mana, sepertinya sedang terjun langsung begitu, Pak?
Baik, silakan Pak Riza.
Bagaimana Pak terkait dengan penanganan?
Banjir yang sudah merendam beberapa wilayah Jakarta. Silakan Bapak.
Ya, jadi pertama sebagaimana kita ketahui, sumber air yang masuk ke Jakarta itu ada tiga.
Pertama hujan lokal dari banjir bandang atau banjir kiriman dari hulu.
Kemudian yang ketiga dari banjirop ya.
Dari banjir yang ada di DKI Jakarta, memang tahun ini ada peningkatan curah hujan.
Itulah yang menjadi sebab ya.
Setiap tahun di DKI Jakarta terjadi peningkatan curah hujan.
100 ml per hari.
Kemudian yang kedua, memang ada luapan ya daripada banjir di beberapa sungai.
Seperti Sungai Kali Krukut, Pasanggerahan, Sulaiman, Kali Sunter, Kali Ciliwung, dan Kali Cipinang.
Namun demikian kami telah mencoba melakukan beberapa program.
Di antara normalisasi, naturalisasi, kemudian peningkatan jumlah pompa stasioner ada 487, pompa mobile ada 170.
Pompa underpass kami siapkan ada 6.
Total pompa yang kami siapkan ada 729 pompa di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Kemudian yang kedua, program lain yang kami tingkatkan adalah sumur resapan, drainase vertikal.
Kemudian juga kami membuat terobosan-terobosan di antaranya meningkatkan daya tampung air dengan melakukan pengerukan.
Dengan 257 eskavator yang kita miliki, juga 460 dump truck yang kami miliki.
Dan tidak kurang dari 810 petugas kami di lapangan yang membantu menangani banjir dengan menyiapkan pembersihan selokan, olakan, dan lain sebagainya.
Itulah yang kami lakukan selama ini, menyiapkan folder dan juga membuat terobosan-terobosan.
Selain pengerukan ada membuat codetan-codetan, juga olakan-olakan.
Alhamdulillah hasilnya cukup baik sampai dengan hari ini.
Di tahun ini, hari ini menurut data BMKG adalah curah hujan yang tertinggi sampai dengan akhir Maret.
Memang masih ada banjir di beberapa titik, tapi kalau kita bandingkan dengan banjir-banjir sebelumnya, pada tahun-tahun sebelumnya,
Ini terjadi penurunan signifikan.
DKI Jakarta, Nana.
Pak Riza, kalau bicara tentang banjir, lagi-lagi mungkin permasalahan pengelolaan drainase yang juga digaungkan oleh beberapa ahli-ahli pakar-pakar tata kota ini.
Seperti apa ya? Apakah memang belum sepenuhnya dilakukan, Pak?
Karena kalau misalnya kita bicara tentang drainase dari tahun ke tahun itu selalu menjadi masalah.
Sebetulnya apa sih Pak yang membuat ini begitu sulit untuk benar-benar dilakukan langkah pencegahan?
Karena ini salah satu faktor penentu juga.
Terjadi banjir atau tidaknya di Jakarta?
Jadi penanganan banjir di DKI Jakarta tidak bisa diselesaikan dalam 1-10 tahun ke depan ya.
Dia membutuhkan waktu yang cukup lama, bahkan anggaran yang cukup besar.
Hari ini sekalipun kita diberikan dana yang cukup sampai 50 triliun sekalipun, itu belum bisa mengatasi banjir di Jakarta.
Karena banjir di Jakarta ini harus kita atasi melalui program yang komprehensif dan holistik.
Setiap tahun DKI Jakarta menganggarkan jumlah yang tidak sedikit.
Dalam 3 tahun ke depan kita menganggarkan hampir 5 triliun terkait dengan pengendalian banjir di DKI Jakarta.
Jadi berbagai program DKI Jakarta mungkin termasuk provinsi yang mengalokasikan dana pengendalian banjir tertinggi di seluruh Indonesia.
Belum lagi dukungan dari pemerintah pusat.
Tapi sekali lagi kita harus melihat sejauh mana fakta dan data jumlah pengungsi menurun, jumlah titik banjir menurun.
Kemudian jumlah korban juga menurun.
Alhamdulillah yang kita utamakan adalah keselamatan jiwa daripada warga.
Sampai hari ini alhamdulillah tidak ada warga Jakarta yang meninggal karena banjir.
Juga jumlah pengungsi juga menurun drastis.
Sampai hari ini ada 26 ya titik pengungsian, jumlahnya terus menurun.
Dan ada 372 KK atau 1.361 KK.
Inilah program-program yang kita lakukan selama ini.
Jadi sekali lagi kita terus mengupayakan berbagai program pencegahan, penanganan, dan pengendalian banjir.
Tapi sekali lagi memang memerlukan waktu dan kerjasama yang baik antara seluruh komunitas dan warga Jakarta khususnya.
Tapi kalau kita melihat fakta dan data, alhamdulillah di Jakarta terjadi penurunan yang cukup signifikan.
Mudah-mudahan secara bertahap kita dapat mengurangi genangan air, mengurangi jumlah banjir.
Memang Jakarta ini dilalui oleh 13.
Sungai, kemudian waduk, situ, dan embung, kita terus memperbaiki dan menyiapkan waduk, situ, embung sebagai tempat tampungan air.
Jadi sekali lagi Nana, kita upayakan berbagai program.
Dan memang ini perlu waktu dan kerjasama.
Masyarakat mohon bersabar.
Alhamdulillah selama ini banjir di Jakarta selama-lamanya satu malam.
Dan kemudian sudah bisa surut kembali dan masyarakat bisa kembali ke rumah masing-masing.
Baik, Pak Wagub, kita akan ke Pak Nirwono.
Terlebih dahulu Pak Nirwono Yoga sudah mendengar suara saya di sini.
Ya, Mbak Hanum. Baik. Silakan.
Baik, Pak Nirwono, kalau menurut Pak Wagub tadi sepertinya usaha dari Pemprov ini sudah maksimal sekali.
Secara data dan fakta, angka penurunan dari KK ataupun korban dan pengungsi yang terkena banjir ini sudah menurun jauh ketimbang waktu-waktu sebelumnya.
Namun saya sempat melihat beberapa waktu terakhir, mungkin sekitar 2-3 tahun terakhir, Anda kalau bicara di media terkait dengan banjir Jakarta.
Menurut Anda permasalahan utama yang tidak pernah rampung, yang tidak pernah dirampungkan oleh Pemprov adalah pemulihan dari Ciliwung.
Sebetulnya sebesar apa sih faktor ini juga menjadi masalah utama terkait dengan banjir Jakarta yang tidak pernah usai?
Ya, baik Mbak Anum. Jadi kalau kita lihat banjir hari ini, tentu yang pertama kita apresiasi apa yang disampaikan oleh Pak Wagub ya.
Terkait dengan upaya tindakan pencegahan dengan waktu yang singkat.
Tetapi kalau kita evaluasi juga hari ini ada dua permasalahan mendasar.
Yang sebenarnya justru jauh dari harapan yang belum tuntas.
Yang pertama, terus terang hari ini banjir adalah banjir kiriman.
Itu yang menunjukkan bahwa pembenahan sungai belum dilakukan secara besar-besaran.
Ya. Kalau kita lihat hari ini misalnya semua pemukiman seperti pemukiman di Kali Ciliwung, ya, Kali Sunter, Kali Pesanggerahan, gitu, sampai Kali Angke.
Beberapa sungai yang semestinya dalam program DKI ini harusnya tuntas 2000.
Empat sungai utama tadi.
Nah, tetapi sampai dengan tahun
2017 ini malah justru belum ada pekerjaan lanjutan.
Mungkin nanti mungkin Pak Wagub bisa menjelaskan kenapa penataan sungai di empat sungai utama, Ciliwung, Pesanggrahan, Angke, dan Sunter ini kok berhenti tahun 2007.
Dan belum diteruskan sampai dengan sekarang.
Terlepas dari konsep naturalisasi dan normalisasi sebenarnya.
Tapi di lapangan memang pekerjaan itu belum dilanjut.
Jadi bukti bahwa tahun ini pembenahan sungai praktis 3 tahun tidak dilakukan secara baik.
Ini menjadi PR pertama yang harusnya dilakukan.
Terus kemudian kedua yang tidak kalah penting, beberapa lokasi yang saat ini juga terendam banjir jauh dari sungai.
Itu menunjukkan bahwa sistem drainase kota Jakarta belum berfungsi baik.
Kebetulan di jalan-jalan protokol seperti Sudirman Tamrin karena tidak terjadi hujan lebat, akhirnya tidak terkena banjir berbanding dengan tahun lalu misalnya.
Kalau tahun lalu lebih kepada banjir lokal, hujannya hujan lokal, sistem drainasenya yang kurang maksimal begitu.
Nah, yang menarik sebenarnya dari pernyataan Pak Gubernur.
Misalnya bahwa saluran drainase kita ini hanya cukup untuk menampung curah hujan maksimal 100.
Data ini sebenarnya sudah ada sejak tahun 2017 ya.
Artinya kalau memang sudah tahu kan berarti dalam 3-4 tahun ke depan ini dilakukan pembenahan atau rehabilitasi seluruh saluran drainase.
Berarti kita masih punya PR 63.
Kemudian kalau kita lihat umpamanya lebar dimensi saluran air kita yang tadi dikatakan Pak Gubernur hanya cukup.
Dengan konteks hujan sekarang mencapai 226 misalnya di Pasar Minggu hari ini.
bahkan di tahun lalu sampai dengan tiga ratus dua puluh
Harusnya kan besar drainase kita bisa dua bahkan tiga kali lipat dari yang ada sekarang.
Artinya perlu kerja keras rehabilitasi saluran air.
Nah, ini yang kami lihat di lapangan belum dilakukan sebenarnya.
Jadi justru ada dua pekerjaan besar yang belum tuntas dilakukan oleh teman-teman di Pemprov DKI sebenarnya, Mbak Anum.
Mungkin PR ini yang harusnya jadi perhatian Pak Gubernur.
Oke, Pak Nirwono, terima kasih.
Pak Gubernur ada.
Pak Wagub maksud saya, ada tanggapan atas statement dari Pak Nirwono, silakan Pak. Jadi
Terima kasih masukan Pak Nirwono.
Harus diketahui bahwa pencegahan penanganan penganiayaan tidak hanya melalui program normalisasi.
Tapi juga program lain.
Program normalisasi sudah kita laksanakan.
Setidaknya tahun 2020 kami menganggarkan 751 miliar.
Untuk pembebasan lahan yang akan digunakan untuk program normalisasi.
Jadi itulah komitmen kami ya.
Dan kami juga membebaskan tanah untuk waduk, situ, embung.
Jadi itulah program-program pembebasan lahan untuk kepentingan normalisasi dan naturalisasi.
Kemudian yang lain, di samping itu ada program-program lain.
Kami punya 13 sungai yang harus kami keruk ya.
Tidak kurang tadi 257 eskavator.
Kami merupakan provinsi dengan jumlah alat berat tertinggi yang kami miliki.
Menunjukkan komitmen kami yang luar biasa dengan petugas yang bertugas dari pagi.
Operator kami dari pagi hingga sore hari melakukan pengerukan.
Memang membutuhkan waktu yang tidak sebentar ya melakukan pengurukan di DKI Jakarta.
Tidak kurang dari 5 juta meter kubik yang harus dikeruk di DKI Jakarta.
Dan kami lakukan.
Setiap hari dari pagi sore, bahkan bulan depan kita akan optimalisasi.
Dari pagi tidak hanya sampai sore, tapi juga akan kami lakukan sampai dengan malam hari dengan dua shift.
Eskapator kami, alat berat kami dengan segala operatornya.
Jadi banyak sekali program selain normalisasi.
Revitalisasi pembangunan waduk, situ, embung.
Kemudian folder menambah jumlah pompa.
Kemudian tadi yang seperti sampaikan sumur resapan, drainase.
Jadi Mbak Caca,
Program yang kita lakukan banyak sekali.
Tidak hanya normalisasi.
Dan memang membutuhkan anggaran yang sudah sedikit.
Kita ketahui bersama pembebasan lahan di Jakarta itu mahal sekali.
Jadi kalau kita membebaskan 1 meter saja adalah hanya harganya 5 juta bahkan sampai 20 juta yang kita bisa per meter.
Itulah sebabnya memang program normalisasi ini membutuhkan waktu yang cukup lama dan anggaran yang besar.
Tapi komitmen kami terus melaksanakan program normalisasi bersama Kementerian PUPR.
Dan juga program kami DKI Jakarta, program naturalisasi.
Juga peningkatan sumur resapan, drainase, dan sebagainya.
Termasuk membuat turap-turap.
Jadi sekali lagi seperti yang saya sampaikan.
Penanganan banjir tidak bisa diselesaikan dalam 1, 2, atau 10 tahun ke depan.
Kita membutuhkan waktu yang cukup.
Karena memang di Jakarta datarannya sangat rendah dibandingkan beberapa provinsi lain.
Dan harus dilaksanakan secara komprehensif, Mbak Nana.
Termasuk di hulu.
Juga harus diperbaiki.
30%. Itu ada program reboisasi.
Memang ke depan kita sudah akan memiliki dua waduk besar.
Cimahi dan Ciawi.
Tapi itu baru berfungsi akhir tahun ke depan.
Jadi sekali lagi kita harus membangun waduk-waduk lainnya.
Dan program-program akan kita tingkatkan terus.
Prinsipnya DKI Jakarta berkomitmen dan konsisten terus.
Melakukan berbagai program pencegahan banjir.
Ya, Mbak Hanum.
Pak Nirwono, kalau kita bicara lagi.
Tadi sudah dikatakan juga oleh Pak Wagub bahwa memang kalau kita lihat sekarang potensi untuk bisa perbaikan lebih lanjut lagi butuh waktu yang cukup lama.
Sampai mungkin 4-5 tahun ke depan gitu.
Kita akan lihat dari sekarang targetnya.
Namun kalau kita bicara tentang saat ini, khususnya untuk saat ini.
Mungkin hulunya dulu deh.
Hulunya yang ada di Depok.
Dan juga Bogor yang juga sempat dilakukan ada pembuatan retensi ya.
Di sana kalau saya tidak salah dari pihak Pemprov DKI begitu.
Kalau menurut Pak Nirwono, apakah ini dirasa cukup efektif untuk bisa menekan laju banjir kiriman yang datang ke DKI Jakarta?
Ya, sebenarnya memang harus ada pembagian tugas yang jelas, Mbak Anu.
Ya, kalau kita bicara banjir Jakarta tentu kayak tadi umpamanya.
Ada komitmen dari Pemprov Jawa Barat.
Terutama Kabupaten Bogor.
Umpamanya melakukan konservasi hutan lindung di Bogor.
Di Puncak Bogor ya.
Kemudian menata ulang.
Dari pembangunan-pembangunan yang ada selama ini.
Seperti villa-villa, kemudian tempat-tempat wisata yang ada di puncak. Nah,
Nah, ini kan pembagian tugasnya harus jelas.
Tapi juga harus dari komitmen.
Misal umpamanya di Jabodetabek itu kan ada sekitar 208 situ danau embung waduk ya.
Yang harus sama-sama dijaga oleh seluruh pemerintah kota kabupaten di Bodetabek. Ya.
Ini juga PR bersama.
Nah, kemudian Pemprov DKI juga punya PR yang tadi saya katakan.
Saya katakan tadi punya PR juga yang jelas.
Bagaimana penanganan pembenahan 13 sungai.
Misalnya tadi sayangnya Pak Risa bisa menjelaskan.
Dari 13 sungai kan sebenarnya kita sudah punya kesepakatan dengan pemerintah pusat.
Bahwa sampai dengan tahun 2022.
Itu ada 4 sungai utama yang diprioritaskan sejak zamannya Pak Fauzi Bowo bahkan ya.
Yaitu Ciliwung, Pesanggeran, Angke, dan Sunter.
Nah, ini mungkin bisa diinformasikan sampai dengan hari ini.
Terbukti di empat sungai ini kan meluap semua.
Progresnya bagaimana sampai dengan hari ini?
Apakah sudah ada pembebasan?
Lahan mana yang dibebaskan.
Dan kemudian kapan akan dilaksanakan pembangunan konstruksi.
Di empat sungai dulu saja.
Umpamanya dari 13 sungai.
Jadi jelas ukurannya.
Kemudian tadi dari Jakarta ada 109 situ danau embung waduk gitu.
Tahun ini atau tahun kemarin umpamanya.
Sudah ada berapa situ danau waduk yang direvitalisasi gitu.
Seperti model kayak Taman Waduk Pluit umpamanya.
Dikeruk, diperdalam dan ditata ulang misalnya.
Apakah 10, apakah 20?
Nah, ini mungkin yang perlu diinformasikan.
Sehingga masyarakat bisa menghitung kinerja pemerintah DKI dengan jelas.
Jadi tidak hanya terhitung 6 jam air hujannya hilang namanya.
Kemudian tadi yang saya katakan bahwa banjir hari ini selain banjir kiriman.
Itu kan juga ada sistem drainase kita yang buruk umpamanya.
Tahun kemarin dan tahun ini berapa yang akan diperbaiki?
Sehingga kita punya harapan 10 tahun ke depan seluruh saluran drainase kita diperbaiki.
Jadi ada ukuran-ukuran yang jelas.
Tidak sekedar melakukan program ya.
Lokasinya, kemudian berapa targetnya.
Sehingga masyarakat Jakarta punya harapan.
Oh, ternyata di 10 tahun ke depan pengurangan banjir secara signifikan akan dilihat langsung oleh masyarakat.
Nah, ini mungkin PR-PR yang menurut saya harus dilakukan oleh Pemprov DKI.
Pak Wagub, ada tanggapan Bapak?
Jadi sepertinya masyarakat kita kurang melihat ini kinerja terkait dengan concern Pemprov terkait dengan empat sungai utama.
Yang ada di wilayah sekitar kita ini. Silakan Bapak.
Jadi begini ya.
Jadi memang ya program-program pencegahan penanganan banjir itu banyak sekali.
Tidak hanya normalisasi.
Sekali lagi, 13 sungai yang dilalui Jakarta itu menjadi kewenangan pemerintah pusat dalam ini PUPR.
Yang membangun program normalisasi adalah Kementerian PUPR.
Jadi kalau ditanya sejauh mana program normalisasi sungai atau kali,
Itu kembali kami bekerja sama dengan Kementerian PUPR.
Dan tugas kami DKI Jakarta terkait normalisasi adalah melakukan pembebasan lahan.
Setelah lahan dibebaskan, kemudian sitpel dan lain-lain baru dibangun oleh pemerintah pusat.
Dalam hal ini memang pembebasan lahan tidak seperti kita mengadakan barang dan jasa.
Banyak sekali tanah-tanah di Jakarta.
Selain memang harganya mahal, tinggi, ya, tapi juga banyak tanah-tanah yang bersengketa bermasalah.
Sehingga memang memerlukan waktu yang tidak sedikit.
Pendekatan hukum persuasif terus dilakukan.
Namun demikian secara signifikan kami menganggarkan jumlah yang tidak sedikit setiap tahun.
Tahun lalu saja 751 miliar hanya untuk pembebasan lahan.
Setiap tahun kita tingkatkan.
Dalam 3 tahun ke depan kita programkan setidaknya 5 triliun.
Untuk kepentingan pengendalian banjir.
Kalau COVID kita anggarkan setiap tahun tidak kurang dari 5,3 triliun.
Memang karena ada COVID, di Jakarta ada masalah seperti juga provinsi lain dan Indonesia.
Sehingga banyak program termasuk banjir tidak bisa kita optimalkan dengan anggaran yang jumlah yang besar.
Tapi kalau kita lihat jumlahnya sampai dengan hari ini komitmen kami tetap tinggi.

Inilah komitmen kami dan juga menambah jumlah sumur resapan, juga drainase.
Dan yang tidak kalah penting, ternyata setelah kami pelajari, kita analisa, dan kita teliti.
Program pengerukan sungai optimalisasi meningkatkan daya tampung air memberikan dampak yang signifikan.
Karena masih banyak lahan-lahan kita yang belum dikeruk.
termasuk tiga belas sungai yang sudah belasan puluhan tahun selama ini belum dikeruk
Belasan puluhan tahun selama ini belum dikeruk.
Makanya di periode ini, Pak Gubernur, kita semua memprioritaskan di antara selain program yang lama.
Seperti normalisasi, naturalisasi dan sebagainya.
Kita meningkatkan pengerukan sungai, pengerukan embung, pengerukan waduk dan sebagainya.
Dan hasilnya dirasakan hingga hari ini.
Ke depan kita akan tingkatkan seperti sampaikan Pak Nirwono, betul sekali.
Memperluas daya tampung aliran air.
memperluas daya tampung aliran air

Itu terus kita programkan.
Bukan tidak ada, itu kita programkan terus.
Dan kita laksanakan.
Komitmen kami jelas dan kami buktikan dengan anggaran yang cukup besar.
Tapi sekali lagi program lain juga kita laksanakan termasuk sumur resapan dan lain sebagainya.
Pak Wagub, mungkin closing statement karena kita juga berbatas waktu, Pak.
Ini kita lagi di tengah pandemi juga, ini tidak menutup kemungkinan bahwa warga yang tidak menetap di rumahnya akan ke pengungsian.
Untuk menekan laju pertambahan angka COVID-19, Pak, yang ada di pengungsian?

Warga yang sedang mengungsi, patuhi protokol kesehatan 3M.
Sarana prasarana sudah kami siapkan.
Tidak hanya tempatnya, tapi selimutnya, makanan, susu, vitamin, obat, semua.
Bahkan petugas kami.
Namun demikian semuanya tidak ada artinya kalau kita warga tidak disiplin, tidak patuh pada protokol kesehatan.
Jadi sekali lagi yang ikut mengungsi agar tetap melaksanakan protokol kesehatan.
Dan bersabar, insya Allah.
Mulai besok curah hujan akan.
Akan terus menurun.
Mudah-mudahan tahun ini tidak ada banjir yang luar biasa.
Sebagaimana tahun-tahun sebelumnya.
Semuanya berkat kolaborasi dan kerjasama kita semua.
Baik, Pak Nirwono, silakan ada tambahan, Pak.
Tambahannya justru informasi terbaru.
BMKG sedang memprediksi bahwa tanggal 23, 24 ini kan akan terjadi hujan lebat lagi.
Ini mungkin semacam warning bagi warga, terutama yang tinggal di bantaran kali.
Kemudian juga jangan lupa itu kan hari kerja ya.
Jadi pasti akan berdampak lebih parah kalau tidak diantisipasi dengan baik.
Dan yang perlu diawasi, mungkin yang perlu perhatian khusus.
Karena kebetulan hari ini faktornya daripada banjir dan banjir lokal.
Ada satu banjir rob yang tadi sudah disinggung Pak Wagub.
Nah, minggu depan ini air laut akan pasang.
Nah, ini kalau tidak diantisipasi dengan baik dan pada tanggal 23, 24 juga persiapannya harus lebih baik.
Maka bisa dipastikan ada banjir kiriman, banjir lokal, dan banjir rob. Hanum.
Nah, ini yang perlu menjadi perhatian seluruh pihak.
Kita harus lebih waspada lagi ya.
Baik, harus lebih waspada lagi Pak Nirwono.
Karena ini di depan tidak hanya sampai saat ini.
Begitu sudah diprediksi bahwa curah hujan akan lebih besar lagi.
Tambah lagi dengan laut yang pasang.
Baik, Pak Nirwono, menjadi kewaspadaan kita semua untuk tetap saling jaga begitu ya.
Keluarga, semua yang ada di lingkungan kita.
Dan Pak Wagub, kami tunggu langkah lanjutan dari Pemprov DKI untuk bisa.
Mengurangi bahkan harus menghilangkan ini.
Banjir Jakarta yang tentunya sudah menyusahkan kita semua, Pak.
Terima kasih banyak Pak Wagub dan juga Pak Nirwono sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, Pak Wagub.
Maupun para pemirsa.